Menghibur atau gimana? Tadi kita intinya hari ini kan May Day, makanya hari buruh ya kita intinya bersama bergembira, melepas lelah penat sejenak, yaitu untuk bersama-sama bernyanyi.